Dan ini dilakukan untuk menekan polusi udara Jakarta yang beberapa hari terakhir semakin parah.
Ya, dan untuk memantau perkembangannya, kita akan segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Roni Satria.
Selamat pagi Roni, ini bagaimana kemudian pantauan Anda terkait pemberlakuan WFH
Ya, selamat pagi Fani dan Lia.
Kalau tempat saya berdiri sekarang ini merupakan kantor Pemprov DKI Jakarta yang ada di Balai Kota DKI Jakarta.
Dan tadi kita awak media dipersilakan untuk melihat seperti apa pelaksanaan WFH.
Tapi kalau kita mengacu beberapa waktu lalu, kita juga sebenarnya WFH ini juga bukan hal baru.
Karena saat pandemi pun WFH sudah.
Pernah dilakukan sebelumnya dengan alasan untuk mencegah penularan pandemi seperti itu.
Tetapi untuk konteks saat ini WFH dikeluarkan kebijakannya oleh PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Beberapa waktu lalu mengatakan bahwa ini akan diterapkan di Jakarta terlebih dahulu sebagai uji coba dari 21 Agustus hingga 21 Oktober 2022.
Saya akan ajak Anda melihat sedikit.
Seperti apa kondisi di perkantoran.
Biasanya ini yang diisi oleh pegawai ataupun aparatur sipil negara Pemprov DKI Jakarta.
Namun terlihat sejumlah kursi yang kosong.
Ada beberapa yang masih ditempati.
Tetapi mereka hampir rata-rata tengah melakukan Zoom meeting bersama rekan-rekan mereka lainnya yang ada di rumah.
Nah, tadi saya juga sempat bertanya bagaimana proses pengawasan.
Apakah memang benar nantinya akan dilakukan pengawasan bila ketahuan mereka.
Apakah benar dari rumah atau mungkin melipir di satu tempat.
Ini yang harus diantisipasi sebenarnya.
Nah, mereka mengatakan bahwa.
Pola absensi yang sudah dilakukan juga memiliki proses ada geotik untuk melihat bagaimana lokasi mereka.
Sehingga dengan mudah ketika mereka melakukan proses absensi dengan secara digital.
Lokasi mereka akan ketahuan mereka melakukan absensi tersebut dari mana.
Untuk lebih jelasnya kita langsung tanya salah satu dari ASN Pemprov DKI Jakarta ini.
Dengan silakan berdiri dulu, Mas.
Ya, dengan Mas Janu ya.
Mas Janu, ini kan hari pertama kalau dilihat Mas masuk, tetapi nanti ada jadwal liburnya kapan nih?
Sorry, maksud saya bekerja dari rumahnya maksudnya.
Mekanismenya dulu deh, mekanismenya adalah kami dari masing-masing bidang itu melaporkan penjadwalan seperti apa.
Jadi kami misalkan ada 10 orang.
Ya, saya dapat WFH-nya kapan, WFO-nya kapan.
Jadi jelas ketika sudah dibuat per bidang.
Dilaporkan kepada kepegawaian agar kepegawaian bisa merekap gitu ya.
Dan juga untuk mengendalikan juga kan.
Jadi siapa yang masuk hari ini, masuk besok sesuai jadwal tersebut sih.
Mengendalikan, ini kan kalau kita lihat dari Bapak PJ Gubernur sendiri untuk mengawasnya seperti apa.
Tadi kalau dapat informasi bahwa nanti akan ada absensi secara digital seperti itu ya?
Jadi kayak sebenarnya saya harusnya WFH hari ini, cuma karena memang ada pekerjaan yang harus saya masuk.
Jadi saya masuk juga gitu.
Tergantung pimpinan juga sih.
Berarti ini akan sesuai dengan wilayah area mereka masing-masing ya?
Nanti akan seperti apa?
Tapi yang pasti untuk kondisi kondisi yang pelayanan publik memang tidak diberikan WFH seperti itu ya?
Ya, jadi kayak misalkan rumah sakit gitu nggak bisa.
Karena memang harus bersentuhan, maksudnya bersentuhan tuh dengan masyarakat kan.
Nah, ini kan kalau misalnya siapa yang tahu dia akan melakukan.
Proses WFH benar-benar dari rumah untuk mengecek atau memastikan itu seperti apa?
Iya benar, jadi untuk sistem absennya adalah di situ nggak hanya foto ya.
Jadi ada lokasinya, waktunya gitu.
Dan itu dikendalikan oleh masing-masing pimpinan sih.
Jadi untuk melaporkan pekerjaannya juga ditanya langsung dilaporkan juga gitu.
Sejauh ini kita tahu bahwa polusi meningkat.
Kita harapkan tentunya dengan kebijakan ini akan setidaknya menurun.
Atau menurunkan lah ya untuk bagaimana tingkat polusi seperti itu.
Tapi Mas Janu, selama ini kalian bekerja dari kantor dari sebelum ada kebijakan ini.
Memang ada sedikit merasa gangguan kesehatan?
Untuk mungkin ya karena saya pengendara motor juga ya sangat merasakan sih beda sih gitu.
Jadi tapi sebenarnya untuk merasakan banget sih enggak, karena saya kebetulan ngekosnya deket sini.
Tempat tinggalnya dekat sini sih gitu.
Setidaknya harapan mungkin kalaupun polusinya mungkin ditekan dengan cara yang lebih radikal.
ditekan dengan cara yang lebih radikal lagi dengan cara yang lebih luas atau long lasting
Tetapi setidaknya untuk menekan angka yang tidak sakit dulu lah ya.
Setidaknya itu juga mungkin bisa menurunkan dalam waktu singkat.
Terima kasih, Mas Janu.
Lia dan juga Fani, kalau tadi juga saya sempat melihat bagaimana pengamat ataupun juga para ahli terkait dengan lingkungan mengatakan adanya hal WFH ini tidak terlalu berdampak signifikan.
Terhadap bagaimana menurunkan polusi.
Karena tentunya ada kita tahu bahwa 16 PLTU di sekeliling Jakarta.
Di Jabodetabek ini yang tentunya memberikan dampak ataupun andil cukup besar terhadap bagaimana terjadinya polusi udara di Jakarta.
Tetapi setidaknya dengan WFH harapannya adalah memang tidak hanya menurunkan tetap polusi secara signifikan.
Tetapi bagaimana untuk kesehatan mereka terlebih dahulu.
Karena memang banyaknya keluhan-keluhan ISPA dan lain sebagainya yang dialami tidak hanya bagi ASN sebenarnya tetapi juga pegawai swasta lainnya.
Kita tahu dari jumlah sendiri dari ASN di Jakarta ini.
Untuk di bawah Pemprov DKI Jakarta sendiri ada sekitar 56 ribu pegawai ASN untuk wilayah DKI Jakarta.
Tetapi untuk kementerian nantinya masih tengah digodok di Kemenpan RB.
Seperti apa kalau kita tahu bahwa Jumat lalu sudah ada pertemuan sendiri antara Luhut bersama dengan menteri-menteri lainnya.
Untuk bagaimana menentukan nantinya apakah mulai per minggu ini atau mungkin di 28 Agustus Senin mendatang.
Kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Roni Satria.
Melaporkan dari kantor Provinsi DKI Jakarta.
Dan yang pastinya kalau tadi harus absen, absennya harus di rumah ya.
Tidak malah jalan-jalan juga.
Betul, untuk melihat kemudian benar berarti bahwa ASN ini WFH.